Untuk cabenya nggak terlalu pedas, tapi nampol banget.
Untuk di detik-detik terakhir dia bisa dribble, dribble.
Dan gerakan ini semakin besar sesudah Nazi di Eropa mengalami genosida.